Hadirnya beberapa musibah yang melanda masyarakat dan warga bangsa kita.
Mana gunung batuk berjamaah, memuntahkan lahar panas, lahar dingin.
Mana hujan yang mendatangkan banjir, menghanyutkan rumah-rumah penduduk.
Menelan banyak korban.
Mana tanah longsor yang ikut juga mengambil bagian untuk mengorbankan anak manusia.
Belum lagi pesawat yang jatuh.
Belum lagi kapal yang karam.
Belum lagi kecelakaan-kecelakaan darat dan di udara.
Jadi satu persatu musibah yang merenggut nyawa warga bangsa kita itu adalah satu bentuk musibah.
Cukuplah ini menjadi nasihat buat kita semuanya.
Nah, dalam bulan suci Ramadan seperti ini.
Para pemirsa, siapa lagi dan apa lagi yang akan menyadarkan kita kalau bukan bulan Ramadan ini?
Orang yang tidak mampu mengambil pelajaran berharga dalam bulan suci Ramadan.
Terutama kali ini.
Maka itu memang pertanda jangan-jangan Allah berkehendak tidak baik terhadap hambanya itu.
Kita bersyukur khususnya mengikuti acara yang kita sangat dambakan ini.
Mari kita menjadikan bulan suci Ramadan ini sebagai proses lesson learning.
Pembelajaran yang sangat pintar untuk kita semuanya.
Tapi para pemirsa.
Jangan pernah kita mengutuk dan meratapi musibah.
Musibah memang menyedihkan kita, tetapi di balik musibah itu pasti ada hikmahnya yang sangat besar.
Bahkan seandainya kita mau menyimak apa yang dikatakan oleh.
Apa yang pernah disebutkan beberapa ulama tasawuf seperti Ibnu Qasyairi dan juga Ibnu Athaillah As-Sakandari.
Hanya mengingatkan kepada kita semuanya bahwa tanda-tanda jika Allah mencintai hambanya dengan mengutip sebuah hadis.
Maka orang itu akan diberikan siksaan lebih awal di dunia ini supaya nanti akhiratnya itu lunas.
Bukankah dibalik setiap musibah itu ada kemudahan?
Bukankah dibalik musibah itu ada proses pembelajaran?
Seandainya orang tahu apa hikmah dibalik musibah, kata Imam Al-Ghazali.
Maka mungkin banyak orang menanti datangi musibah.
Banyak orang mensyukuri musibah.
Mungkin ada orang, ya Allah, sudah lama aku tidak pernah mendapatkan musibah.
Aku kangen terhadap musibah itu.
Karena mereka sadar bahwa musibah itu surat cinta Tuhan.
Bukankah musibah itu lebih banyak menyadarkan kita?
Saya ingin bertanya kepada para pemirsa.
Mana yang paling cepat mendekatkan diri kita kepada Allah?
Cobaan dalam bentuk musibah atau cobaan dalam bentuk kenikmatan.
Ayo, mana yang paling cepat mendatangkan kita ke langit ya, mendekatkan diri kita kepada Allah.
Ujian dalam bentuk kebahagiaan, kemewahan.
Atau ujian dalam bentuk kesedihan, kesusahan, dan musibah.
Siapa nama yang paling pertama kita panggil kalau kita kena musibah?
Allah kan? Allah.
Nah, kalau kita menang tender di promosi jabatan.
Kadang-kadang orang lain yang bukan muhrimnya diajak ditraktir di situ, di hotel.

Jadi kadang-kadang kenikmatan itu justru menjerumuskan orang itu.
Kalau tidak punya kekuatan iman.
Tapi musibah itu insya Allah akan lebih cepat mengorbitkan seseorang itu dekat dengan Tuhan.
Jadi jangan pernah mengutuk sebuah musibah.
Jangan pernah bersedih hati sampai putus asa kalau kena musibah.
Event itu sebuah penyakit.
Satu hari kita dilanda penyakit demam.
Maka Allah akan mengampuni dosa kita selama satu tahun.
Jangan-jangan doa kita nanti kita rubah.
Ya Allah, panjangkanlah demamku itu sampai 10 hari.
Berarti 10 tahun dosa kita akan digulungkan.
Ini luar biasa ini.
Seandainya kita tahu apa arti dibalik setiap musibah.
Maka pasti kita tidak akan pernah bersedih hati pada saat ada musibah.

Di situ ada janji mulia Allah Subhanahu wa taala.
Lebih berat kita lulus dalam ujian kenikmatan daripada lulus dalam ujian musibah.
Kalau orang kena musibah, biasanya lebih dekat kepada Allah.
Salat dia, puasa dia, zikir dia, ngaji dia, silaturahim kepada orang tuanya.
Tapi kalau orang itu diuji dengan kemewahan.
Lupa daratan dia.
Orang tuanya pun dilupa, apalagi orang lain.
Dia mengkhianati cinta suci yang dilemparkan istrinya terhadap.
Iya.
Gampang tuh dia pungut macam-macam di pinggir jalan atau di mana tuh.
Kenapa? Uang tinggal menggesek.
Tapi kalau orang kena musibah, nggak ada artinya uang.
Tidak ada yang bisa menolong kita selain Allah.
Maka itu mau ke mana kalau kita bukan kepada Allah SWT.
Nah, pada kesempatan yang sangat penting, yang sangat mulia ini.
Para pemirsa, izinkan saya mengajak kepada kita semuanya.
Mari kita merenung apa sesungguhnya arti dibalik musibah.
Yang melanda kita, negeri kita selama ini.
Mudah-mudahan semuanya musibah itu akan memperkuat keimanan kita.
Demikian para pemirsa.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.